Saudara, jalan amblas juga terjadi di jalur wisata Dieng di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Badan jalan hanya bisa dilintasi motor, sedangkan mobil harus melewati jalan alternatif.
Jalan menuju objek wisata Pegunungan Dieng Banjarnegara, Jawa Tengah ambles.
Sekitar sedalam 2 meter di Jalan Raya Desa Ratamba, Kecamatan Pejawaran.
Hanya kendaraan roda 2 yang bisa melintas, sedangkan roda 4 atau lebih harus
Menggunakan jalur alternatif melewati Wanayasa dengan jarak sekitar 20 km lebih jauh.